Penyakit hepatitis akut yang kini menjadi perbincangan usai ada 3 orang anak meninggal dunia diduga disebabkan penyakit misterius ini.
Direktur Utama Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo pada konferensi pers yang dilakukan pada Selasa 17 Mei lalu.
Mengatakan agar orang tua harus lebih sadar akan gejala awal yang muncul pada anak, seperti mual muntah, diare, hingga demam.
Dirut Rumah Sakit RSCM juga mengatakan bagi pasien hepatitis akut yang memiliki BPJS tidak akan dikenakan biaya, bahkan hingga biaya transplantasi hati. Jaminan pribadi, pribadi yang bayar, kalau dia jaminan perusahaan ya perusahaan yang bayar begitu. Tapi BPJS menanggung, termasuk transplant. Tim kami harus tetap punya jam terbang. Sayang sekali sudah sekolah hebat ya dengan.
Panduan profesor dari Jepang, terus mereka tidak melakukan apa-apa karena kita alasan biaya, itu tidak logis buat saya.
Masyarakat diimbau agar tetap menjaga kebersihan dan tetap menjalankan protokol kesehatan karena penyebab hepatitis akut misterius ini belum diketahui.
Tim Liputan, CNN Indonesia.